Lu lihat story Lovagramnya Kiki nggak?
Sakit tuh dia, Ger, kayaknya, Ger. Lo gak ada niatan buat jengukin dia apa?
Nah, bener banget tuh, Ger. Siapa tahu nih ya, abis lo jenguk, tiba-tiba dia langsung sembuh.
Gak, ah, males gue.
Mbak harus ke kampus dulu ya.
Kamu jangan lupa makan, jaga kesehatan.
Nih, taruh bonekanya ya.
Gak pamit dulu.
Mbak, tolong nanti sampein ke Rena makasih ya.
Makasih udah dikasih ini.
Pergi dulu ya.
Kenapa nggak ada yang ketinggalan?
Mbak boleh pakein gelangnya ke kamu gak?
Pakai ini.
Supaya nanti kalau Mbak ketemu sama Rena, Mbak bisa bilang gelangnya udah dipakai sama Tante Frozen.
Dia pasti senang.
Mbak, video ini buat bukti.
Supaya Rena percaya sama Mbak Sarah.
One, two, three.

Ya.
Kasih.
duit ada kamu
Mbak percaya kok.
Dengan apa yang udah kamu lalui sekarang akan menjadi sebuah pelajaran buat kamu.
Dan Mbak percaya anak kamu pasti juga.
Juga akan kuat ngadepinnya.
Mbak percaya juga kalau kamu punya hati yang sangat baik.
Sama seperti anak kamu.
Selalu.
Jadi contoh yang baik nanti ya.
Kamu jadi anak yang baik ya, Nak.
Jangan pernah lakuin yang Mama lakuin. Jangan.
Mari Bu Elsa kembali ke sel.
Mama bangga sama kamu, Rena.
Kau bisa menyentuh hati Tante Elsa.
Papa juga pasti bangga sama kamu, sayang.
Ada apa ya?
Halo Pak Randy, maaf ganggu waktunya.
Ada apa ya, Bu?
Apa ada masalah?
Enggak kok, enggak kok.
Tapi saya butuh bantuan Pak Randy.
Bantuan apa ya, Bu?
Lagi sama Mas Al?
Bagus kalau gitu.
Saya butuh bantuan kamu.
Aku minta kamu untuk beliin sesuatu untuk Mas Al.
Bentuk perhatian saya.
bersama pak rendy
Kak.
Hmm?
Kak, aku pamit ya.
Um,
Jujur ya.
Kamu pakai baju kerja kayak begini bener-bener.
Auranya keluar banget.
Apaan sih, lebay banget. Udah, yang penting sekarang kakak tuh harus doain aku.
Semoga aku terima.
Pasti doain mudah-mudahan lancar interviewnya.
Terus langsung diterima kerja.
Pokoknya nanti kalau aku udah diterima.
Aku bakalan traktir kakak sama Kak Michi.
Eh, mau dong.
Ya udah kalau gitu semangat ya.
Kiki meriang gini ya, nggak enak badan.
Ini kalau dipaksain Kiki berangkat ke kampus.
Izin ke Pak dosen aja ya kalau Kiki hari ini.
Nggak bisa masuk kuliah.
Sekalian posting di Lovagram ya.
Biar teman-teman kampus Kiki tahu gitu.
Kalau Kiki tuh hari ini nggak masuk kerja.
gak enak badan
Si Kiki hari ini nggak ngampus.
Lu lihat story Lovagramnya Kiki nggak?
Sakit tuh dia, Ger, kayaknya, Ger.
Lo gak ada niatan buat jengukin dia apa?
Siapa tahu nih ya.
Tiba-tiba dia langsung sembuh.
Gak, ah, males gue.
Sakitnya lumayan parah, Ger.
Apa lo gak kasihan gitu sama dia?
Biasanya tuh ya.
Penyesalan selalu datang terlambat.
Ya kan, Bu?
Kalau di awal mah namanya pendaftaran.